Dalam rangka pelaksanaan keterbukaan informasi perpajakan, nantinya pemerintah akan mengenakan sanksi bagi lembaga jasa keuangan yang tidak melaporkan informasi nasabah.
Sanksi yang dikenakan bagi lembaga jasa keuangan pelapor dan non-pelapor yang tidak melaporkan saldo rekening nasabah akan dipidana 1 tahun serta denda senilai 1 miliar rupiah.
Sanksi yang dikenakan tidak hanya berlaku bagi lembaga jasa keuangan yang tidak melaporkan informasi nasabah kepada Ditjen Pajak.
Bagi pengelola administrasi pajak yang dengan sengaja membocorkan atau menyalahgunakan data para nasabah, maka akan dikenakan pidana 2 tahun atau denda 50 juta rupiah.
Beberapa waktu lalu otoritas pajak secara resmi memperpanjang batas waktu laporan yang berisi informasi seputar nasabah yang meliputi identitas pemegang rekening, nomor rekening, saldo rekening, serta penghasilan.